Pemirsa, Anda yang tinggal di Jakarta, jangan kaget jika beberapa hari ini banyak pesawat tempur lalu lalang di langit Jakarta.
Total ada sekitar 130 pesawat yang akan berlatih untuk puncak perayaan ulang tahun TNI Angkatan Udara tanggal 9 April mendatang.

pemirsa anda yang tinggal di jakarta jangan kaget jika beberapa hari ini banyak pesawat tempur lalang di langit jakarta

pemirsa anda yang tinggal di jakarta jangan kaget jika beberapa hari ini banyak pesawat tempur lalang di langit jakarta

pemirsa anda yang tinggal di jakarta jangan kaget jika beberapa hari ini banyak pesawat tempur lalang di langit jakarta